Ini dia Lengkong Kecil Bandung, jalan yang mulai menjadi lokasi wisata kuliner sejak 19 April 2000.
Saat itu, pemerintah Kota Bandung menggelar Lengkong Culinary Night sebagai lanjutan dari event Culinary Night lain.
Lengkong kecil kemudian mulai dikenal sebagai tempat jajanan yang ramai dikunjungi, terutama pemburu kuliner malam.
Beberapa tahun belakangan, spot ini mulai populer khususnya di kalangan warganet.
Sejak pukul 6 sore hingga 11 malam, puluhan pedagang makanan dan minuman berjajar di jalan lurus sepanjang 600 meter ini.
Bahkan di akhir pekan bisa buka hingga lewat tengah malam.
Menurut saya bagus sih, karena apa ya, jarang kan ini.
Baru juga ya di sini kalau misalkan kita lagi nyari makan kan sekarang udah pasti pada tahu di sini di Lengkong ini.
Saya pun mencoba menginjakan kaki dari ujung ke ujung, mencoba beberapa makanan yang ramai diperbincangkan khususnya di media sosial.
Sebagai menu pembuka, saya memilih crepes.
Makanan asal Perancis berbahan dasar adonan terigu, telur, serta mentega di sini berbeda.
Karena disajikan dengan tambahan es krim serta potongan buah.
Dengan harga Rp14.000.
Kita bisa menikmati kesegaran buah dan es krim yang dibalut dengan crepes yang renyah.
Belum kenyang, saya pun beranjak untuk memilih menu makanan berat.
Salah satu yang banyak digemari pengunjung adalah ayam kepak madu.
Dari tampilannya saja, ayam bakar ini sudah mencuri perhatian karena dipajang bertumpuk di depan kedai.
Wah, gimana ya rasanya tuh kayak oh my god, juicy banget gitu.
Jadi kayak wah, kalau misalnya orang-orang dari luar Bandung mau nyobain.
Mau main ke Bandung harus cobain deh.
Sayap ayam dibakar dengan bumbu khusus dan disajikan ketika masih panas.
Satu sayap dijual dengan harga Rp12.000.
Ada juga paket tiga sayap seharga Rp30.000.
Dagingnya juga lembut banget.
Dan bumbunya beneran meresap sampai ke dalam daging.
Semakin larut, hujan mulai turun, namun hal tersebut tidak membuat kawasan Lengkong menjadi sepi.
Pengunjung justru bertambah ramai.
Pengen makan sih, lapar. Lapar.
Pendapat aku enak sih, kayak banyak jajanan gitu, cuman hujan gitu.
Tapi bagus tempatnya.
Tak mau kalah, saya ikut melanjutkan petualangan kuliner.
Dengan membeli makanan khas Majalengka bernama Jala Kotek.
Makanan asin gurih ini mirip dengan pastel ataupun jalangkote yang seperti dipadu dengan cireng.
Bedanya, selain memiliki isian berupa daging ayam atau tahu,
Jalangkote juga diberi minyak cabai serta bumbu bubuk serta tambahan rasa.
Harganya tergolong sangat murah.
Satu jalangkote hanya seharga Rp2.500.
Sebagai penutup manis, saya memilih pancake mini dengan tambahan es krim dan berbagai pilihan topping.
Adonan pancake-nya dibuat langsung di tempat sehingga semua pengunjung bisa langsung melihat proses pembuatannya.
Dengan harga Rp20.000, kita sudah bisa menikmati manisnya dessert ini.
Sesuai namanya, beneran fluffy, empuk.
Jadi konsistensinya nggak terlalu padat.
Rasanya manis. Dan kalau ini tambahannya.
Satu hal yang menjadi nilai tambah.
Semua transaksi yang dilakukan di Lengkong Culinary Night sudah bisa dilakukan tanpa perlu membawa uang tunai.
Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.